Nah, sekarang kita akan masuk ke informasi yang tadi sudah sempat kita sebutkan ya.
Bahwa begitu banyak yang membicarakan permasalahan ini bahkan sampai sekarang.
Tentang sebuah padepokan yang bisa menggandakan uang itu loh.
Betul, yang katanya seperti itu ya.
Ada penyelidikan yang sudah semakin panjang berlanjut dengan juga nama-nama yang kemudian terseret.
Nah, ada satu nama yakni Dodi Wahyudi, Rumah Sultan, kita sebutnya Sultan ya.
Karena untuk Taat Pribadi mereka menyebutnya raja.
Kemudian bawah-bawahannya disebutnya sultan.
Nah, rumah Dodi di Pasuruan, Jawa Timur ini terlihat sepi.
Sesuai dalam BAP dikatakan ada uang sebanyak 2 triliun rupiah yang diserahkan kepada dua orang kepercayaan Taat Pribadi.
Namanya ada Dodi dan juga Dofir.
Nah, ini yang sedang diselidiki, di manakah uang itu berada jika memang benar diberikan, begitu ya.
Nah, selain kasus penipuan, polisi juga kini tengah melakukan penyelidikan terkait dugaan tindak pidana pencucian uang yang dilakukan Taat Pribadi.
rumah sultan dodi wahyudi di desa gunung gangsir kecamatan bintang

Di Desa Gunung Gangsir, Kecamatan Beji,
Pasuruan, Jawa Timur tertutup rapat.
Rumah mewah lantai 3 ini tampak berbeda dari rumah-rumah warga di sekitarnya.
Terlihat megah dan baru dibangun 2 tahun lalu.
Bahkan di lantai 3 rumah Dodi ada satu kolam renang besar.
Menurut warga sekitar, Dodi Wahyudi menghilang dari rumahnya sejak 3 bulan lalu.
Dodi dikenal warga adalah orang dermawan kepada warga sekitar.
Meski mantan buruh pabrik, rumah Dodi sering didatangi tamu-tamu dari luar kota.
Sementara itu, Rabu sore, tim kuasa hukum Taat Pribadi mendatangi gedung Ditreskrimum Polda Jawa Timur.
Salah satu tim kuasa hukum dari Taat Pribadi menyebutkan ke mana saja aliran dana Taat Pribadi.
Ya, saya tahunya di BAP.
Di BAP bilang. Artinya Kanjeng Dimas mengaku bahwa menyerahkan uang 1 triliun itu ke Joko untuk dibawa ke Jakarta itu, Mas? Iya.
Siapa itu, Mas? Di Jakarta itu siapa, Mas?
Itu orang kepercayaannya juga sebut gurunya juga.
Dengan adanya aliran dana tersebut, polisi saat ini sedang meminta keterangan Dodi.
Orang kepercayaan Taat Pribadi yang telah dipanggil oleh penyidik Polda Jawa Timur.
Ya kan katanya Taat bilang uangnya itu kan dikasih ke Dodi itu, omongan Taat.
Kang Dodinya tuh udah datang, kita panggil.
Oke, berapa dan yang dibawa katanya?
Itu nanti hasilnya baru gua kasih tahu deh.
Katanya satu.
Triliun. 1 triliun itu benar nggak, Dan?
Menurut pengakuan Taat Pribadi di berita acara pemeriksaan,
Uang sebanyak 2 triliun rupiah diserahkan kepada dua orang kepercayaan Taat Pribadi.
Bernama Dodi dan Dofir.
Polisi juga tengah melakukan penyelidikan dugaan tindak pidana pencucian uang yang dilakukan Taat Pribadi.
Hanif Hakim, CNN Indonesia.